Tenaga dalamku telah kembali.
Aku merasakan kekuatanku kembali.
Seperti sedia kala. Jurus Kapas Kaibunan.
Bisa menyimpan tenaga serangan lawan dan membalikan. Aku.
Sanggup menghadapi jurus ini. Aku harus segera.

Amuk Marugul pun ikut membantu Siliwangi.
Kenapa tidak terpikirkan olehku?
Aku sungguh bodoh.
Dia pasti akan membongkar siapa aku sebenarnya kepada Prabu Siliwangi.
Baiklah, sekarang aku harus meninggalkan tempat ini sebelum Siliwangi mengejarku.
Curaling. Amin. Kita kan ngejar curaling. Kenapa jadi curalingnya yang ngejar kita? Kenapa kejar-kejaran? Orang dari.

Kamu gening. Galing, kamu mau bikin capek saya saja. Ya udah, kamu yang lari, saya ngejar. Boleh, boleh. Dasar kamu mah curang, curang. Curang, curang, curang, curang, curang.